Hanya datang dari pihak aku. Sementara Kak Fadil enggak. Mulai sekarang, gue harus lebih hati-hati. Gue nggak boleh membiarkan Kamila berdua saja dengan Fadil di rumah ini. Saat Fadil sadar, harus gue yang ada di sana untuk menjelaskan semuanya, bukan Kamila. Ya udah kalau gitu, ayo kita berangkat, Mila. Iya, Kak. Haris, Ibu, kalian kok pada nggak sarapan sih? Bu, Haris, kenapa sih pagi-pagi udah pada ngelamun?
Pada masih mikirin Kamila ya?
Ibu kepikiran Kamila.
Jangan-jangan sekarang di sana dia sudah direcokin sama keluarga Renaldi.
Ya Allah, Ibu.
Insya Allah nggak ada apa-apa, Bu.
Lebih baik kita doain ya buat Kamila.
Mudah-mudahan mereka nggak ada apa-apa.
Tapi yang ibu rasakan itu ada benarnya, Ras.
Keputusan Kamila untuk kembali ke rumahnya keluarga Renaldi itu bukanlah keputusan yang tepat.
Gimana kalau dia di keluarga Renaldi itu nanti hubungan Kamila dan Fadil bukan bertambah baik,
Tapi malah bertambah runyam.
Laras kan udah bilang, biarkan mereka menentukan pilihan mereka.
Kamila dan Fadil itu kan sudah dewasa.
Mereka tahu kok yang terbaik buat mereka berdua.
Oh ya, Riz.
Ibu ada solusi.
Solusi apa, Bu?
Coba kamu hubungi Dokter Effendi.
Minta dia jadi dokternya Taufan.
Effendi itu kan dokter yang cermat dan pintar.
Nah, kalau di tangan dia, insya Allah Taufan akan cepat sembuh.
Tapi Dokter Effendi kan lagi umroh, Bu.
Coba kamu datangi ke rumah sakit.
Siapa tahu dia sudah pulang.
Iya, Riz, ibu ada benarnya.
Coba kamu datang ke rumah sakit nemuin Effendi.
Karena Effendi itu kan pernah jadi dokternya Taufan.
Tuh, benar kan apa kata ibu?
Insya Allah Taufan akan segera membaik setelah ditangani oleh Dokter Effendi.
Jadi kalau Taufan sudah sembuh,
Kamila dan Fadil akan segera kembali ke rumah mereka sendiri.
Ya kan, Ras?
Iya, Bu. Iya, Ibu benar.
Ya ampun sayang, udah dong.
Kamu tuh kenapa sih nangis mulu?
Ya udah, mama gak marahin kamu kok, sayang.
Ya udah jangan nangis ya, tapi ya mama tuh pusing.
Aduh, kamu tuh maunya apa sih? Mama tuh bingung deh.
Atau kamu jangan-jangan ngompol ya?
Pampersnya udah penuh ya?
Tuh kan benar, pampersnya penuh.
Udah diem ya, sebentar lagi Mama ganti kok.
Cuk, cuk, cuk.
Ya cantik, pampersnya habis sayang.
Aduh, Mama harus beli.
Kalau Mama pakai kacamata dan topi ini, pasti kalau ketemu sama Papa Edo di jalan.
Ya udah Mama siap-siap dulu ya, sayang.
bukan kamu diem dong